Di sini bini pertama gue dikubur. Yang kedua siapa, Pak Haji?
Lo udah mulai pinter lo ya. Lo nyindir gue kan? Kalau Pak Haji jadi kawinan sama Bude Sofia, berarti status kita udah berubah,
Pak Haji. Bukan kakek sama cucu lagi, tapi Pak D sama keponakannya.
Maksud saya begini, saya minta waktu deh dikit lagi buat saya.
Ngumpulin duit. Nah, sekarang berapa lu duit lu?
Jadi mau lu apa?
Begini nih, Kong.
Kalau bisa sih engkong ame keluarganya Dinda sabar dulu deh.
Sembari saya ngumpulin duit dulu. Nggak lama kong, paling setahun 2 tahun.
Bang Hafid, nikahnya sederhana aja, nggak usah maksain biaya tinggi. Itu juga Bang.
Bisa juga nanti janurnya jangan terlalu melengkung biar.
Terlalu mahal. Gimana, Kong?
Ya, balik lagi ke rencana kita.
Pakai duit sendiri.
Lu mikir dulu deh.
Kalau lu mau kawin sama cucu gua.
Jangan sampai ntar gue yang nyesel.
Bini pertama gue dikubur.
Yang kedua siapa, Pak Haji?
Udah mulai pinter.
Kalau Pak Haji jadi kawinan sama Bude Sofia.
Berarti status kita udah berubah, Pak Haji.
Bukan kakek sama cucu lagi.
Sama keponakan.
Ya.
Tolong jagain mobil ane bentaran ya.
Dan ntar lo ingetin gue ya.
Kasih anak yang jagain mobil kita 10.000.

jangan diem aja mas sabrina
Tahu jadi begini.

Sabrina.
Ngomong dong. Saya udah ditalak tiga.
mana lagi begini
Saya mesti balik lagi dari.
Begini.
Kasih pendapat malah diomelin.
Enak hati nih, lagi enak hati. Ya udah deh, Bang.
Nanti kita bicarakan bersama.
Jalan keluarnya, Bang. Engkau nggak bisa mutusin gitu aja dong.
Kasih kesempatan dikit kayak buat Bang Hafid.
Tadinya engkong nggak sreg sama dia.
Terus jadi srek.
Sekarang engkau nggak sreg.
Nah, lu pikir aja deh.
Belon-belon calon laki lu tuh udah mengeluh soal biaya nikah.
Tapi gimana ntar kalau udah rumah tangga? Biayanya nggak semalam dua malam.
Kong, sebetulnya Bang Hafid cuma ngetes engkong doang.
Bang Hafid cuma pengen tahu seberapa seriusnya engkau menerima dia jadi mantu.
Katanya kalau engkong serius, pasti engkong mau ngebiayain perkawinan Dinda sama Bang Apit.
Nah, ini dia nih, engkau nggak demen.
Calon laki lu tuh berani ngetes orang tua.
Hah? Eh, Dinda, dengerin.

Aja dia. Cari yang lain.

Kucing tuh orang.
dinda dengerin engkau nih ya

Innalillahi.
mana tuh anak
nggak penuh aku kan
udah perseting maju mah pelit kan
ayoknya kau sama iwavin dulu

Siapa yang ngejual ke sini, Om?
Ya, kayak nggak tahu aja.
Ya preman sekitar sini lah yang suka ngerjain mobil.
Katanya sih baru dapat dari kuburan.
Ente beli berapa tuh?
Lo paham sekarang kan?
Jadi Allah udah netepin rejeki.
Buat setiap makhluknya.
Kecuali Allah berkehendak lain.
Nah, tapi ada orang yang dapetin rezeki.
Dengan cara yang halal.
Ada juga dengan cara yang haram.
Padahal kan tuh preman juga bisa dapat 10.000 dari kita dengan cara halal.
Emang sih sekarang dia udah dapat 10.000.
Tapi dengan cara yang haram.
Nah, itu yang ngebedain.
Jadi beli nggak nih, Pak Ji?
Gak makan, Bang Hafid?
Bang Hafid kasian tuh.
Mahal buat lo, Fit.
Saya juga ngerti.
Terima kasih, Pak Haji.
Ngomong dong dari tadi.
Sekarang nafsu makan Bang Hafid balik lagi dong.
Iya, ini lagi mau makan.
Kuat puasa kalau begini caranya.